Bira, makasih ya. Sama-samanya.
Temenin mama ambil selimut lu.
Terima kasih, Bu.
Oke, thank you, thank you, thank you.
Oh iya, Ibu jadi cek editing kan, Bu?
Ya jadi dong.
Oh ya, kamu bilang aja sama editornya.
Suruh jalan duluan.
Karena saya harus ngecek ini, baru saya nyusul.
Oke, baik, Ibu.
Permisi dulu, Bu.
Sama mama jam segini belum pulang ya?
Biasanya papa sama mama pulang cepet deh.
Mama sama papa jadi kayak dulu lagi ya pulangnya malam.
Ya, namanya juga kerjaan, Bi.
Ya sudah atuh.
Kenapa matanya masih melek sih?
Besok kan mau ujian.
Ya boy sih pengen nungguin mama sama papa aja, Bi.
Tapi bobonya jangan kemaleman ya.
Makasih engkau sudah hadirkan Biira dalam hidup Boy.
Kalau nggak ada Bi Ira, nggak tahu gimana Boy di rumah ini.
Kesambet. Sambet, apaan sih lu, Nar? Lu yang kesambet cinta. Oh iya, gimana tadi?
Pertemuannya sukses. Aduh asli, itu cowok baik banget, perhatian banget, dan kayaknya sih dia.
Kayak gitu. Nar, Nar, gue tuh gak nyangka tau gak. Cewek kayak lu bisa jatuh cinta kayak gini. Eh, kalau ngomong.
Tuh hati-hati ya. Biarpun gue kayak begini nih penampilannya, gue suka main mobil-mobilan.
Suka motor juga kayak lo. Hmm? Tapi gue ini tetap cewek, boy. Hello. Iya, paling besok lusa lu pakai rok.
Amit-amit. Udah, gue mau kamar, gue mau WhatsAppan. Bye. Ya udah. Jalan kayak cewek dong. Au ah.
Udah, Kemot. Oh, mendingan kalian pulang aja ya, udah malam, kesian. Besok kan kalian masih.
Oki itu. Udah gak apa-apa, Bah. Biar Mondi sama Oki aja lah yang jagain Mama.
Karena Abah juga gak nyaman kan kalau jagain mama sendirian.
Ya dinyaman nyamanin we gitu, bro. Kan ini mah namanya emergency ya. Tapi nggak apa-apa.
Abah. Kasihan Abah, Abah kan juga butuh istirahat, biar Mondi aja lah yang jagain Mama. Ih, sudah tidak apa-apa. Ini mah.
Teu naon ya. Nggak apa-apa kok, Bah. Biar saya sama Mondi aja di sini. Lagian juga besok kan masih sempet.
Buat ambil bajunya. Eh, si Ook teh itu bisa dibilangin. Satu, kalau besok itu hari sekolah biasa tenang naon.
Tidak apa-apa. Tapi kan besok kan emang masih un. Udah, Akang Abah pulang aja, Mondi juga pulang, Oki juga pulang.
Nggak apa-apa, saya di sini sendiri.
Toh ada suster, ada apa-apa kan tinggal pencet bel. Jangan dong, Teh. Udah gak apa-apa, mah.
Mondi pengen jagain mama di sini ya. Eh, dengerin ya. Mon. Ok, dengerin ini nih. Ini bukannya apa-apa ini.
Ini perintah ya. Jadi tidak boleh dilanggar nih perintah. Lebih baik kalian pulang, istirahat, besok ujian nasional.
Ya, biar mama saya yang jaga.
Ya udah deh kalau Abah maksa. Tapi nggak apa-apa, jagain mama ya, Bah ya. Makasih banyak. Sama-sama. Kalau gitu Mondi pamit dulu.
Kang Abah, kalau misalnya nanti itu.
Selamat malam, Nyonya, Juragan. Malam. Juragan. Tumben malam amat. Ini teh sudah jam
Saya lembur. Saya juga.
Mang Diman, makasih ya udah nungguin. Atau pasti ditungguin, Nyonya.

Aja.
Kita ini benar-benar untung punya Mang Diman di sini ya, Ma.
Dapat tukang kebunnya, dapat tukang lawaknya.
Dapat keponya yang jelas.
Bener.
Pelan, Pak, capek.
Emangnya pemain Srimulat gitu?
Ya bener bae.
Pasti si Boy itu nungguin kita sampai ketiduran.
Aden teh.
Tuh kan bener kan, Pa?
Soalnya kan kita udah lama ya.
Gak pernah pulang.
Telat kayak gini.
Udah berapa lama ya?
Kita kan selalu pulang cepet ya.
Yaudah, Bira istirahat Ki.
Aden nggak disuruh pindah ke kamarnya?
Biarin tidurnya tuh pules banget.
Biar nanti saya aja yang ngambilin selimut ya.

masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil

masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil

masih ada yang mau ngambil

masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil
masih ada yang mau ngambil

Kamu pasti capek ya?
Gak usah lah.
Papa juga capek.
Tapi makasih ya, Pak, buat tawarannya.
Papa itu emang suami teladan. Cocok.
Gak berasa ya, Pa.
Boy itu udah gede.
Lulus SMA, kuliah, menikah.
Terus kita menimang cucu.
Kalau mama punya cucu nih.
Mama mau kasih pita pita.
Mama mau kasihin kalung.
Ntar rambutnya bisa dikepang kepang.